Pemerintah bakal fasilitasi pelaku UMKM penyandang disabilitas.
Untuk perkuat perekonomian di tengah pandemi COVID-19.
Dorongan kebijakan dan bantuan bagi penyandang disabilitas harus diwujudkan.
Karena roda ekonomi negeri terus berputar meski memiliki keterbatasan fisik. Memiliki.